Pembatas jalan antara jalur cepat dan jalur lambat di sebagian ruas Jalan Sudirman dihilangkan terhitung mulai 25 Juni 2016.
Rekayasa lalu lintas ini dilakukan selama proyek pembangunan stasiun bawah tanah MRT titik Stasiun Senayan berlangsung.
Sebagai gantinya, pihak Ditlantas Polda Metro Jaya bersama dengan Dinas Perhubungan Provinsi DKI Jakarta.
Membuat marka jalan berupa garis tegas putih sepanjang proyek.
Tidak adanya pembatas kokoh antara jalur cepat dan jalur lambat di sebagian ruas Jalan Sudirman ini.
Diakui tidak banyak mempengaruhi volume kepadatan kendaraan di ruas jalan tersebut.
Meski begitu, pihak Ditlantas Polda Metro Jaya mengimbau agar pengendara tetap mematuhi peraturan.
Dan tidak melanggar marka jalan yang sudah dibuat.
Rekayasa lalu lintas ini akan terus dilakukan hingga proyek pembangunan MRT sesi jalur bawah tanah.
Titik Stasiun Senayan selesai atau diperkirakan rampung pada awal Juni tahun depan.
Jadi untuk sementara pembangunan MRT tadi dihilangkan sementara.
Untuk supaya tidak mengurangi lajur yang selama ini sudah ada.
Jadi itu tujuannya itu supaya jadi kepadatan atau kemacetan tidak semakin parah.